Sebuah restoran di Kabupaten Bandung Barat kini mempersiapkan beragam menu pesanan dengan diantar ke mobil para pelanggannya.
Adanya pembatasan untuk makan di tempat membuat pengelola tempat makan berinovasi di tengah pandemi.
Dengan layanan makan di mobil, pengunjung bisa menyantap hidangan tanpa melanggar protokol kesehatan.
kita gimana memutar otak tetap tamu kita bisa makan dengan senyaman kita makan di restoran tapi cuma tempatnya kita pilih di mobil
Juga disediakan. Nah, nama saya Adrian, Kang. Menurut saya dengan adanya dine-in card ini kita lebih mudah ya, Kang ya, kalau misalnya mau makan nggak harus.

In, tapi dikarenakan larangan pemerintah yang membuat tempat makan itu dine in itu dilarang.
Tapi tetap pengen dine in sih.
Memudahkan banget sih dibandingkan dengan takeaway yang kebanyakan orang males makan di rumah, mungkin cari inspirasi baru.
Sementara di Surabaya, Jawa Timur, kebijakan makan di tempat 20 menit membuat sejumlah rumah makan harus menyesuaikan diri.
Untuk memantau waktu makan, pengelola menggunakan timer di komputer serta mewajibkan pelanggan memasang timer di handphone masing-masing.
Jika dalam waktu 20 menit makanan belum habis, pengelola rumah makan akan mengingatkan pelanggan.
Segera meninggalkan tempat dan boleh membungkus makanannya untuk dibawa pulang.
Nggak cukup ya? Kenapa nggak cukup?
Karena proses ngegrillnya aja udah makan waktu 10 menitan, terus belum makannya juga.
Ini belum selesai nih, Mbak?
Terus apa, dibawa pulang atau gimana?
Berbeda dari sebelum PPKM, pengelola rumah makan ini juga menyediakan jasa antar makanan ke rumah dan sewa.
Makan selama 20 menit.
Kemudian kalau untuk customer yang take away, mereka bisa pinjam atau kita meminjamkan alat.
Satu set kompor, grill, kemudian juga alat cutlery lainnya, dan mereka juga bisa bawa pulang.
Di masa PPKM level 4, rumah makan sudah diperbolehkan beroperasi kembali dengan syarat protokol kesehatan ketat, termasuk batas waktu.
Makan 20 menit.
Tim Liputan CNN Indonesia.